Tidak ada anak yang meninggal satu minggu lebih dari 100 anak.
Di seluruh dunia kalau saya rasa.
Menangis kita sebetulnya.
Nah, tapi selalu kalau kita diprotes.
Oh, angkanya CFR-nya rendah atau apa segala dibanding dan lain-lain, penyakit lain.
Saya sedih dan menangis kalau ada orang yang mengatakan bahwa ini masalah kecil.
Kalau kita lihat.
Yang meninggal itu sampai Januari itu masih 150-an sampai Januari 2000.
Nah, sekarang yang meninggal sudah berapa?
Sudah 1.800 lebih.
Jadi berarti apa?
Tahun ini lebih 1.700 anak yang meninggal karena
Penyakit mana yang bisa seperti itu?
T, ya, testing tracing, ini termasuk pada saat sekolah.
Tadi Dr. Anton mengatakan treatment, kita masih masalah juga treatment.
Rujukan dan lain-lain. Yang berikutnya 3M, dan yang berikutnya imunisasi.
Jadi kalau kita gagal yang tiga ini, most likely kita akan hidup selamanya dengan COVID.